Masih dari Bogor, di kawasan Sentul, Kabupaten Bogor, Jawa Barat,
Sebuah tempat wisata membuka wahana edukasi yang cocok bagi keluarga bernama Temple Land.
Sambil keliling wahana tersebut, pengunjung dapat merasakan sensasi memproduksi tempe baku.
Ragam penganan kedelai dan juga cara untuk bertani hidroponik tumbuhan kedelai.
Tempat wisata di kawasan Sentul, Kabupaten Bogor, Jawa Barat.
Baru-baru ini membuka wahana baru bernama Tempelan.
Sebuah sarana wisata edukasi yang cocok bagi keluarga untuk menambah wawasan.
Sekaligus pengalaman berwirausaha.
Di lokasi ini, pengunjung akan diajari cara bercocok tanam hidroponik.
Sekaligus mengenal bibit asal mula turunan kacang kedelai.
Usai membekali tata cara bertani,
Instruktur juga membagi pengalaman berwirausaha dengan edukasi produksi tempe.
Di sini pengunjung dipandu membuat bahan baku tempe.
Serta mengolah ragam panganan khas kedelai.
Awalnya, rebusan biji kacang dibersihkan.
Lalu diayak dan direndam untuk proses hidrasi atau pengupasan kulit ari kacang.
Biji kedelai yang sudah terpilah lantas diaduk dengan bumbu ragi dalam plastik.
Hingga ditusuk-tusuk untuk memberi celah udara.
Hasilnya, bekal bakul tempe ini bisa dibawa pulang.
Untuk kemudian ditiriskan selama 2 hari sebagai tahap fermentasi di rumah.

Dimasukin plastik.
Lalu ditusuk-tusuk, lalu dinama.
Seneng nggak bisa bikin tempe?

ini adalahuitasi bumbu rhai
Gimana ya? Digoreng.
Bagus sih, jadi kan tahu.

Cara proses pembuatan tempe. Terus anak juga, kita juga jadi nggak berprasangka buruk cara pembuatan tempe itu kayak apa gitu. Untuk tadi diajarin apa aja? Iya, jadi tahu.
Selain mencoba pengalaman produksi tempe, pengunjung juga diajak keliling.
Sambil dibekali wawasan sejarah tempe hingga sistem ekonomi kartel kedelai dunia.
Bahkan untuk melengkapi segudang pengetahuan.
Wahana ini juga menyuguhkan bermacam contoh olahan penganan khas kedelai.
Serta perpustakaan kuliner tempe.
Jadi pengunjung, khususnya anak-anak sekolah, bisa mendapatkan wawasan yang lebih luas lagi.
Tentang produk lokal kita yaitu tempe dan mendukung warisan budaya bangsa.
Di sini mereka dapat edukasi apa?
Pertama mereka akan dikasih tahu tanaman hidroponik.
Terus nanti kita melihat gimana cara proses pembuatan tempe.
Dari membersihkan, dari menyaring dan membuat mencampur tempe dengan ragi.
Kedelai dengan ragi, lalu setelah itu melihat sejarah tempe seperti apa.
Wisata edukasi ini disuguhkan untuk melestarikan warisan budaya bangsa.
Sekaligus merubah stigma masyarakat terhadap makanan tempe.